Ya, meskipun Ramadan sudah memasuki minggu ketiga, tapi belum terlambat ya untuk Anda yang ingin mengajak buah hati Anda untuk berpuasa.
Nah, ada sejumlah trik nih untuk mengajak anak berpuasa di bulan Ramadan.
Salah satunya mengajak anak untuk memahami makna berbagi.
Meski anak yang belum balig tidak diwajibkan berpuasa, Alisa yang masih duduk di bangku taman kanak-kanak ini sudah memulainya.
Ramadan tahun ini merupakan kali pertama gadis cilik dengan nama lengkap Raden Ajeng Alisa Lalita Diah Kusumo Andaruni ini berpuasa.
Oleh ibundanya, Alisa belum diminta berpuasa satu hari penuh.
Kalau untuk awal-awal sih enggak, karena takut trauma ya Alisanya.
Jadi memang biasanya kalau saya coba untuk dia setengah hari dulu.
Contoh pagi dia ikut sahur sama kita, terus pulang sekolah karena dia masih.
Sekolah, karena dia sekolah ya, pulang sekolah dia bisa buka, terus kemudian dia juga nanti lanjut puasa sampai dengan maghrib seperti itu.
Nanti kalau kita lihat di dalam beberapa hari dia ternyata kuat dalam satu hari berpuasa, kita lanjutkan dalam satu hari.
Dibutuhkan kesabaran saat mengajarkan anak berpuasa.
Membangunkan anak makan sahur biasanya menjadi tantangan tersendiri.
Gunakan cara yang halus saat membangunkan si kecil.
Buatlah suasana sahur menyenangkan untuk menghilangkan rasa kantuk si kecil.
Siapkan makanan kesukaannya agar nafsu makannya bertambah saat santap sahur.
Jangan lupa perhatikan asupan gizinya juga.
Terkadang anak bosan menunggu waktu berbuka puasa.
Orang tua bisa mengalihkan perhatian anak dengan mengajak bermain atau membaca buku.
Ada sejumlah orang tua yang menjanjikan hadiah kepada anak yang mampu berpuasa.

Tapi psikolog tidak menyarankan ini menjadi kebiasaan.
Yang jelas nomor satu menyenangkan itu reward dan punishment memang untuk anak-anak adalah bagian dari proses pembentukan perilaku yang paling mudah.
Tetapi tentu saja reward itu tidak selalu yang bersifat material.
Harus dibelikan sesuatu atau beli handphone, beli sepeda.
Tidak selalu harus seperti itu.
Dan yang punishment itu tidak selalu yang berupa hukuman yang menyakitkan. Ya.
Tetapi.
Bisa dalam bentuk pujian, bisa dalam bentuk hal-hal yang lain yang sebenarnya bisa menyenangkan atau tidak menyenangkan.
Jadi alangkah kontradiktifnya apabila orang tua mengajarkan anak untuk berpuasa, menjanjikan hadiah material.
Tapi ternyata tidak bisa menjaga atau memastikan bahwa pengalaman berpuasanya itu menyenangkan.
Saat waktu berbuka puasa tiba,
Ajak anak berdoa untuk mensyukuri nikmat makanan berbuka di hadapannya.
Siapkan buah-buahan juga untuk memenuhi kebutuhan serat.
Puasa Ramadan bisa menjadi momentum orang tua untuk mengajarkan anak mengendalikan emosi.
Serta meningkatkan kepekaan terhadap lingkungan sekitarnya.
Sabila Destu, Andika Marianto, Bekasi, Jawa Barat.